Saat bersadar.
Dan hari esokmu.
Berlari ke depan.
Pertiwi.
Itu kekayaan bangsa ini.
Jadi ini yang kalau ada yang mau ekspor benur.
Untuk di luar negeri memperkaya orang luar negeri.
Tapi kalau budidaya di sini.
Karena ini kekayaan kita yang negara lain nggak punya.
Kalian mau jadi apa di sini?
Saya pengen kalian itu kaya semua, sejahtera.
Lenyapkan.